Jadi kita dukung sikap dari Presiden Jokowi.
Tetapi tentu saja beliau sebagai bagian dari keluarga besar dari PDI Perjuangan.
Yang sudah memberikan arahan-arahan khusus tentang pemenangan pemilu legislatif.
Dan pemenangan Pak Ganjar dalam Rakernas 3 yang lalu.
Tugas kami menjabarkan arahan-arahan dari Presiden Jokowi tersebut.
Yang sangat baik, yang sangat konstruktif.
Bagi kemenangan PDI Perjuangan dan Pak.
Ganjar Pranowo ini kapasitas Pak Jokowi sebagai bagian dari keluarga besar PDI Perjuangan.